Sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 8.493 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 1.314.634 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 8.686 pasien sembuh dan totalnya kini
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id.
Juga mengumumkan penambahan 264 pasien positif yang meninggal dunia.
Hingga saat ini totalnya menjadi 35.518 jiwa.